Layanan SPBU di Jalan Raya Nagrog, Desa Pengasinan, Kecamatan Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Sabtu pagi tak beroperasi usai ditutup paksa petugas gabungan Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bogor.
Dan kepolisian. Sebelumnya, petugas juga telah mengambil contoh BBM dan air sumur warga untuk
Dilakukan uji laboratorium. Penutupan dilakukan menyusul desakan warga sekitar pasca air sumurnya.
Berubah menjadi cairan BBM sejak Rabu lalu. Ini sudah mulai tercemar agar tidak dilakukan dan sudah kami.
Tutup kepada sumber-sumber mata air yang ada. Kemudian juga kepada pom bensin sudah kita.
Lakukan penutupan agar tidak melakukan aktivitasnya. Sementara warga mengaku kesal lantaran upaya
Protesnya selama menahun tak pernah digubris pengelola SPBU. Bahkan mereka harus merogoh biaya.
Tambahan Rp40.000 per minggu.
Untuk membeli kebutuhan air mineral lantaran air sumurnya terkontaminasi BBM. Hal yang sama juga.
Dirasakan warga di Kelurahan Tempurejo, Kecamatan Pesantren, Kota Kediri, Jawa Timur, yang airnya
Berwarna keruh dan mengeluarkan bau yang tak sedap sejak sebulan terakhir. Bahkan kini air sumur
Berwarna hitam dan langsung berkobar saat disulut menggunakan korek api. Kondisi ini membuat warga
Resah karena tidak bisa mendapatkan air bersih dari sumur mereka.
Bahkan ada beberapa warga yang merasakan gatal saat air digunakan untuk mandi. Air sumur milik warga.
Ini diduga tercemar dari tangki penyimpanan BBM milik SPBU karena di dekat permukiman warga ada
SPBU. Satu minggu? Ya lebih toh, Mas. Iya. Terus Yang kondisinya keruh itu sudah berapa hari? Satu bulan. parah
Tadi pagi jam 8. Itu keluar apa, Bu? Keluar ke minyak. Ketua RT.
5 Abdullah Mubarok mengatakan sudah melapor ke Pemkot Kediri dan dari Dinas
DLHKP juga sudah mengambil sampel air. Namun hingga kini belum ada pemberitahuan.
Air sumur tercemar apa?
Soalnya ya mengarah seperti minyak lah.
Sudah berapa lama, Pak? Itu sudah.
Berjalan satu bulan.
Warga kini hanya mengandalkan air dari tandon air bantuan dari Pemkot Kediri yang dipasang di depan rumah-rumah warga.